Selanjutnya, kekhawatiran akan peningkatan kasus COVID-19 di Tiongkok.
Mendorong bursa zona Asia kompak melemah pada penutupan perdagangan akhir pekan minggu lalu.
Sementara Shanghai melakukan karantina wilayah atau lockdown akibat lonjakan kasus COVID-19.
Kondisi ini memperparah ketidakpastian bursa global di tengah perhatian terhadap konflik di Rusia dan Ukraina.
Meski demikian, di tengah sentimen negatif global,
Bursa saham dalam negeri nampaknya tengah sumringah karena berhasil ditutup positif.
Dan sempat mencapai level all time high-nya pekan lalu.
Capital inflow di pasar saham menunjukkan asing tengah rajin borong saham di pasar domestik.
Kami bahas pagi ini dengan Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital.
Halo, selamat pagi. Kabar baik, Mas.
Oke, kita langsung saja bahas ini terkait dengan lockdown di Shanghai.
Apa dampaknya secara langsung mungkin selama satu pekan ini ya terhadap bursa zona kawasan Asia Pasifik?
Ya, kalau dampak tentu tadi bahwa kalau bicara
Masalah kebijakan lockdown, ada penghentian atau penurunan aktivitas bisnis.
Dan kalau kita lihat tadi yang di Shanghai,
Ternyata impact-nya tadi mampu menurunkan dari sisi harga minyak.
Yang kita tahu juga dalam beberapa bulan terakhir terimbas oleh faktor invasi Rusia terhadap Ukraina.
Tapi dengan adanya lockdown tersebut sedikit menurunkan harga minyak.
Karena bicara masalah faktor tadi bahwa kebijakan lockdown.
Menurunkan aktivitas bisnis sehingga permintaan diekspektasikan akan turun dengan kebijakan tersebut.
Jadi pengaruhnya mungkin itu yang bisa terlihat, dan kalau kita lihat tadi bahwa beberapa bursa regional Asia juga.
Juga mendapat sentimen negatif dari kebijakan ini, tapi tidak terlalu cukup signifikan.
Karena memang tadi bahwa kebijakan ini masih memungkinkan adanya terjadi yang sifatnya bisa lebih meluas ya.
Tapi kalau sampai melihat kondisi sekarang.
Bahwa potensi untuk perluasan itu mungkin masih dilihat pasar masih sangat kecil sekali.
Karena melihat tadi bahwa COVID sampai sejauh ini memang secara global memang trennya bisa dibilang masih dalam tren pemulihan.
Oke, Pak Alfred, kalau kita lihat pada penutupan perdagangan pekan lalu ini kan benar-benar kompak semuanya di zona merah.
Namun pada penutupan perdagangan Senin kemarin di awal pekan sudah mulai rebound sepertinya bursa zona kawasan Asia Pasifik.
Apa sebetulnya yang kemudian membuat
Pasar kembali berada di zona positif lagi begitu setelah kemarin ditutup kompak melemah?
Ya, secara keseluruhan kalau kita lihat performa bursa regional Asia khususnya ASEAN ya.
Jadi kalau kita lihat bursa Eropa, Amerika, bahkan bursa Asia Pasifik.
Year to date cenderung mengalami koreksi dan memang bursa-bursa regional Asia khususnya ASEAN tadi memang memiliki performa yang sangat bagus sekali dalam.

ada lambung yang tetap terakhir di ini atau sampai maret ini
Dan ini merupakan imbas dari tadi bahwa pemulihan yang diperkirakan pasar juga akan lebih cepat.
terjadi pada ekonomi ekonomi ASEAN termasuk salah satunya Indonesia.
Dan yang kedua, kalau kita lihat bahwa ini semakin diperkuat lagi dengan adanya capital inflow di pasar atau di pasar saham khususnya.
Tadi kalau kita lihat Indonesia juga cukup masif asingnya.
Sehingga ini yang membuat kenapa tadi bahwa kalau bicara masalah bursa regional ASEAN cenderung lebih.
Positif dilihat oleh pasar dan sejumlah mata uang regional Asia termasuk rupiah juga kalau kita lihat.
Pasca kenaikan suku bunga The Fed cenderung stabil.
Jadi ini juga semakin memperkuat tadi.
Kenapa bahwa pemulihan di regional ASEAN bursanya juga cukup cepat.
Cukup masih deras ya capital inflow yang masuk ke bursa saham domestik dalam negeri begitu.
Tapi kalau kita lihat di sini dari sektor komoditas, Pak Alfred, kita ketahui selama kurang lebih bulan inilah ya.
Sektor komoditas benar-benar menjadi penopang begitu pergerakan bursa saham domestik saat ini.
Bagaimana perkiraannya setelah adanya tadi lockdown yang dilakukan di Shanghai, begitu harga minyak juga tertekan?
Ya, kalau kita lihat memang tekanan yang diberikan tadi dengan lockdownnya Shanghai terhadap harga minyak khususnya.
Ya, meskipun memberikan tekanan, tapi kalau kita lihat year on year untuk performa harga komoditi termasuk komoditi energi.
Komoditi logam itu.
Cenderung masih mengalami kenaikan yang cukup signifikan.
Jadi secara overall kalau kita lihat sampai di harga minyak pada level saat ini juga pasar juga melihat bahwa ekspektasi result yang dihasilkan oleh emiten-emiten produsen minyak.
Sampai di kuartal 1, mungkin sampai di kuartal kedua juga kemungkinan akan naik cukup signifikan dari sisi faktor average selling price yang akan jauh lebih tinggi dibandingkan tahun lalu.
Jadi meskipun tadi dari sisi sentimen lockdown Shanghai memang sedikit menurunkan harga minyak.
Untuk harga komoditi, hampir termasuk komoditi logam, komoditi energi masih mengalami kenaikan yang cukup signifikan year on year-nya.
Sehingga untuk tahun ini emiten-emiten berbasis komoditi akan diuntungkan dari sisi average selling price yang jauh lebih tinggi.
Dan kalau kita tambah lagi dengan adanya potensi kenaikan volume produksi, maka ini akan menjadi pertumbuhan yang cukup bagus tahun ini untuk dari sisi top line mereka, bahkan juga untuk bottom line mereka.
Oke, untuk CPO batubara ini dua komoditas ekspor utama Indonesia.
Pak? Ya, kalau untuk perkiraannya kalau kita lihat tadi kita masih melihat bahwa kemungkinan untuk harga setahun ini masih cukup kuat di level 200, sementara untuk CPO juga masih cukup kuat di level 5.000 sampai 6.000 ringgit per metric tonnya ya. Jadi dengan kondisi tersebut ini tentu tidak hanya berimbas dari sisi produsen-produsen emiten yang berbasis CPO dan juga coal. Dari
Ekonomi kita atau APBN kita juga akan diuntungkan.
Kita melihat bahwa di Februari kemarin kita masih mencatatkan surplus yang cukup bagus dan ini imbas dari kenaikan harga komoditi.
Jadi kalau bicara masalah batu bara dan juga CPO ini masih akan berkontribusi cukup signifikan terhadap pertumbuhan ekonomi.
Khususnya tadi bicara masalah pendapatan negara seperti yang terjadi di semester kedua 2022.
Oke, bicara soal APBN kita yang surplus di bulan Februari 2022 ini.
Nampaknya juga asing juga lumayan cukup ramai ya borong saham domestik dalam negeri begitu, terutama saham-saham plat merah.
Untuk saham perusahaan pemerintah sendiri, plat merah, apa sih yang akan menjadi perhatian ke depannya, emiten apa yang kemudian mencatatkan performa paling bagus dan banyak diburu oleh asing?
Ya, kalau kita lihat di top 5 asing sampai saat ini, year to date ya, dari sepanjang 1 Januari sampai di 29 Maret ini masih didominasi oleh saham-saham perbankan.
Ada BRI, BCA, Bank.
BNI, dan juga Bank Arto, dan ada satu emiten telekomunikasi yaitu Telkom.
Jadi kalau kita lihat memang sebenarnya bukan lebih kepada exposure BUMN-nya ya, tapi lebih kepada exposure sektornya.
Kita tahu memang tadi untuk perbankan result mereka di kuartal ketiga juga naik cukup signifikan di atas ekspektasi pasar.
Kemungkinan akan berlanjut juga di kuartal 1 2022 ini kalau melihat indikasi tadi bahwa pertumbuhan kredit kita dari Desember, Januari, Februari terakhir kemarin juga terus mengalami kenaikan.
Sehingga ini yang membuat tadi bahwa asing cukup optimis terhadap ekonomi Indonesia secara keseluruhan.
Sehingga memang asing banyak menyasar saham-saham big cap atau saham-saham first liner, khususnya tadi saham-saham perbankan yang memang tadi punya kontribusi yang cukup besar terhadap pertumbuhan ekonomi dan juga cukup sensitif terhadap isu recovery ekonomi.
Jadi kalau kita lihat bukan lebih kepada exposure BUMN-nya, tapi lebih kepada exposure sektornya yang dilihat asing memang cukup bagus dan optimis.
Terhadap sektor perbankan dan juga beberapa sektor yang memberikan pertumbuhan investasi tinggi tahun ini seperti sektor telekomunikasi.
Oke, ini menarik ya kalau kita bicara soal saham-saham di pemerintah atau BUMN dan juga perbankan tadi ya.
Tapi kalau kita bicara soal saham di sektor lainnya, let's say teknologi begitu.
Saat ini kita menantikan IPO dari Goto.
Bagaimana kemudian Anda memperkirakan nanti proses dari IPO GoTo sendiri dan juga dibandingkan dengan proses IPO yang sudah dilakukan sebelumnya oleh perusahaan-perusahaan teknologi yang ada?
Ya, kalau melihat perkembangan yang ada, kita lihat bahwa hasilnya juga cukup bagus ya.
Meskipun tadi tidak seantusias yang terjadi pada IPO emiten buka ya.
Tapi kita lihat sampai sejauh ini memang kemungkinan masih bisa mengalami over supply meskipun tidak terlalu besar.
Artinya memang minat pasar juga cukup tinggi terhadap saham GoTo.
Padahal kalau kita lihat kondisi yang ada, compare dengan kejadian IPO buka ya.
Yang sahamnya pada harga saat ini mengalami.
Penurunan cukup jauh dibandingkan harga IPO, tapi ini tidak menurunkan dari sisi minat terhadap GoTo.
Jadi kalau kita lihat memang secara keseluruhan pasar masih cukup antusias dan ini perlu kita apresiasi bagaimana kemampuan pasar kita bisa menyerap size dana yang cukup besar dari IPO GoTo.
Jadi kalau untuk antusias tadi mungkin tetap tidak sebesar antusias IPO pertama buka ya untuk pasar yang e-commerce-nya ya.
Jadi kemungkinan tadi.
Swap subscribe-nya, oversubscribe-nya tidak terlalu besar, tapi kita melihat animonya masih cukup bagus lah untuk saham-saham berbasis teknologi, khususnya tadi bicara masalah e-commerce ya.
Oke, itu untuk saham-saham domestik dalam negeri.
Untuk hari ini, Pak Alfred, sentimen apa saja yang akan menopang pergerakan indeks saham kita?
Ya, kalau hari ini kita lihat sentimennya masih sama ya.
Kita lihat bahwa tekanan sedikit.
Berkurang dari invasi Rusia Ukraina pasca adanya diskusi atau pasca adanya dialog yang mulai terbuka sehingga menurunkan sedikit tensinya.
Yang kedua tadi bahwa penurunan harga minyak yang juga kemungkinan akan sedikit membantu karena kita lihat bahwa tekanan kenaikan harga komoditas ternyata cukup berpengaruh terhadap inflasi secara global.
Dan inflasi kita tahu akan menghambat pertumbuhan ekonomi.
Jadi kalau kita lihat isu-isunya masih sama, bicara masalah.
Rusia Ukraina, bicara masalah kenaikan The Fed yang juga kita akan lihat dalam beberapa waktu ke depan.
Dan yang ketiga tadi masih tetap isu animo asing yang juga cukup tinggi terhadap pasar saham kita.
Untuk aksi korporasi pada hari ini, apa yang akan menjadi perhatian investor?
Kalau untuk aksi korporasi kita lihat bahwa di April ini, di Maret ini akan mulai ada result musim result.
Sehingga nanti biasanya investor akan melihat result full year 2021.
Dan mereka akan bisa mengukur berapa besar dividen.
Karena kita tahu bahwa begitu full year 2021 diumumkan, maka akan masuk yang namanya musim pembagian dividen.
Dan begitu pasca musim pembagian dividen, pasar juga akan menanti result untuk first Q 2022 yang kemungkinan akan jatuh pada bulan April, akhir April dan Mei.
Jadi bisa dibilang sampai Mei kita lihat.
Aksi korporasi seperti pengumuman result laporan keuangan, musim pembagian dividen menjadi sentimen positif yang akan menjadi concern pasar.
Jadi mungkin saham-saham yang memang punya historis dividen payout ratio yang tinggi mungkin akan masih akan menarik minat pasar.
Kalau bicara masalah tadi aksi korporasi.
Oke, Bang Alfred terakhir, ini melihat bagaimana sentimen yang ada, apakah pada hari ini IHSG akan mampu kembali mencetak rekor all time high-nya?
Ya, kalau kita lihat tadi.
Sudah sempat menyentuh level all time high-nya kembali ya di.
Jadi sudah tembus all time high dan kemungkinan juga kalau melihat asing juga cukup masif sampai satu jam perdagangan di awal ini ya kemungkinan akan bisa tembus mendekati level psikologis di 7.100 yang juga menjadi level all time high kembali untuk IHSG.
Baik, itu tadi perkiraan ya bagaimana rentang pergerakan IHSG untuk hari ini.
Nanti bagaimana ke depannya meskipun nampaknya minim sentimen positif dari eksternal, tapi fundamental ekonomi kita nampaknya cukup kuat ya, sehingga dana asing masih deras masuk ke pasar saham Indonesia.
Terima kasih Bang Alfred Nainggolan, Kepala Riset Praus Capital sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pagi ini. Selamat pagi, Pak Alfred.
Oke, terima kasih. Selamat pagi.